Ya, Presiden Jokowi kembali mencuri perhatian lewat pidatonya yang lagi-lagi menganalogikan serial film.
Pidato Game of Thrones ala Jokowi mendapat pujian, namun juga kritikan dari kubu oposisi yang menilai
Benarkah tudingan oposisi Jokowi hanya melakukan gimmick atau mungkin pencitraan?
Lalu sejauh mana kemudian efektivitas pidato yang menganalogikan serial Game of Thrones di kancah politik nasional.
Kita akan ulas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan tiga narasumber.
Di sebelah kiri saya sudah ada Bang Jerry Sambuaga, pengurus DPP dari Partai Golkar.
Bang Jerry, selamat malam.
Dan sebelah Bang Jerry di tengah sudah ada Faldo Maldini, Wakil Sekretaris Jenderal Wasekjen Partai Amanat Nasional PAN.
Faldo, apa kabar? Selamat malam.
Dan di ujung sudah ada Bang Emrus Sihombing, Direktur Eksekutif dari Emrus Corner.
Bang Emrus, selamat malam.
Selamat malam, Bang.
Karena memang nggak banyak juga sebenarnya nonton film itu.
Tapi kalau kita bicara mengenai.
Pidato Pak Jokowi Game of Thrones. Kita coba dengarkan lagi deh.
Seperti apa sih Pak Jokowi kemudian agak-agak menyinggung.
Menganalogikan kondisi ekonomi dunia dengan serial film Game of Thrones.
Kita coba simak berikut ini.
Akhir-akhir ini, hubungan antar negara-negara ekonomi maju semakin lama semakin terlihat seperti Game of Thrones.
Dan aliansi antar negara-negara ekonomi maju sepertinya tengah mengalami keretakan.
Oke, saya ingin langsung ke Valdo kalau begitu.
Karena ini kayaknya banyak banget dapat pujian, tepuk tangan, tapi kemudian ada juga poin-poin kritik dari teman-teman pendukung Prabowo Sandi.
Ya, begini Mas.
Jadi kalau saya kita ngomong pidato seorang pemimpin.
Pada prinsipnya itulah sesuatu yang membakar, yang menyemangati.
Dan membawa kepentingan-kepentingan yang dia yakini itulah membawa kepentingan publik gitu.
Nah, sekarang pertanyaannya, apakah yang disampaikan Pak Jokowi itu menyemangati kita melihat itu?
Atau kita bilang, oh lucu juga ya.
Saya sih sebenarnya nggak masalah.
Kalau gitu apa? Lucu juga atau menyemangati?
Kalau saya sih nggak masalah analogi yang apa pun yang dipakai.
Kemarin sempat Avengers, terus sekarang Game of Thrones.
Besok mungkin Doraemon, Shinchan atau apa pun itu.
Penting adalah bagaimana caranya kepentingan-kepentingan yang dimiliki Indonesia itu sampai.
Dulu Bung Karno itu pidatonya sangat menyemangati.
Dia bilang Amerika kita setrika, Inggris kita linggis.
Nah, standpoint positionnya Pak Jokowi terhadap ekonomi global ini apa?
Apakah kita hanya menonton perang ini?
Apakah kita ingin menghentikan perang ini?
Ataukah kita ingin mendamaikan perang ini?
Tentu ini adalah sesuatu yang perlu dipertanyakan untuk seorang pemimpin negara Indonesia.
Kondisinya sekarang, memang sekarang orang lagi bilang trade war China Amerika.
Dan banyak dampaknya.
Hari ini ekonomi Indonesia juga berdampak.
Oleh karena itu, apa kepentingan yang ingin disampaikan oleh Pak Presiden di titik ini?
Karena jangan sampai sesuai yang dibilang Bang Sandi, kita jangan sampai lama-lama itu kayak semut di ujung lautan nampak, gajah di depan mata nggak kelihatan.
Soalnya fundamental ekonomi kita lemah.
Defisit transaksi berjalan, defisit neraca dagang, defisit fiskal.
Kan kita defisit moral.
Cadef kita tergerus, dolar makin menguat.
Nah, ini nih loh yang rakyat itu menunggu itu.
Jadi kalau yang Faldo lihat ini apa?
Pidato apa yang menurut Anda disampaikan oleh Pak Jokowi?
Gini, dulu Pak Jokowi saya ingat banget pada acara di KAA.
Dia bilang kita tidak butuh IMF, kita tidak butuh ADB.
Ternyata hari ini kita minjem 15 T dari IMF barusan.
Dan itu hutang loh.
Hutang itu dibayar.
Fiskalnya akan makin terganggu.
Nah, oleh karena itu.
Pidato itu kata-kata juga dikunci oleh masyarakat.
saya semangat banget waktu melihat pak jokowi bilang
Wah, kita nggak pakai IMF, ternyata kita nge-host sekarang.
Nah, oleh karena itu sekali lagi.
Pak Jokowi stand positionnya menghadapi trade war dan ekonomi internasional hari ini itu gimana?
ini tidak sesang siap menurut pak jokowi
Karena kita udah menuju new normal.
New normal itu kan high interest rate, harga energi tinggi.
Dan beberapa mata uang itu akan melemah.
Oleh karena itu ini adalah sesuatu yang krusial.
Momen kemarin seharusnya yang diyakini oleh pihak Pak Jokowi dan Pak Amin.
Pak Jokowi dan pemerintahan sekarang lah setidaknya.
Bisa menjadi tempat di mana Indonesia makin berdiri.
Men, berdiri itu bukan hanya tepuk tangan gitu.
Kita butuh punya stand position yang kuat.
itu sih yang menjadi konstansi
Position yang kemudian Faldo nilai ya dari.
Dari apa pidato Pak Presiden kemarin.
Bang Jerry bagaimana melihat ini?
Ada sejumlah poin-poin kritikan yang disampaikan oleh teman-teman oposisi.
Setelah ramai diperbincangkan pidato ini.
Tidak hanya kemudian hanya pujian yang didapat.
Tapi juga ada kritikan yang tadi juga mungkin sebagian sudah disampaikan oleh Valdo.
Bang Jerry seperti apa melihatnya?
Jadi tadi yang disampaikan oleh Mas Faldo ya.
Itu tadi saya pikir memiliki beberapa poin yang menarik ya.
Untuk kita cermati dan untuk kita diskusikan sama-sama ya.
Pertama tadi kan dibilang bahwa pidato Jokowi ini.
Boleh dibilang out of the box ya, kreatif ya.
Menggunakan analogi ya yang mungkin bisa dicerna dengan lebih gampang.
Lebih mudah dan mungkin bisa lebih dipahami oleh masyarakat luas.
Khususnya pada milenial.
Maknanya apa sih sebenarnya Bang Jerry pidato itu?
Kan itu kan dilihat bahwa analoginya lagi Game of Thrones.
Winter is coming. Winter itu diasosiasikan sebagai adalah masalah.
Masalah di mana ada trade war antara katakanlah blok-blok besar.
Negara-negara besar juga dengan negara berkembang. Ya.
Artinya di situ kita bisa melihat adanya pertarungan.
Tapi yang ingin saya garis bawahi adalah.
Bagaimana Pak Jokowi seperti tadi dibilang oleh Mas Faldo itu.
Justru di sini yang ada standpoint yang kuat.
jadi begini saya ingin sedikit menggaris bawahi tadi yang dibilang
Presiden Soekarno tadi kan berpidato dengan gayanya.
Dengan stylenya pada saat itu di sidang PBB.
Pak Harto juga demikian, Pak Habibie juga demikian.
Ibu Megawati juga demikian, Gus Dur juga demikian.
Pak SBY dan juga Pak Jokowi.
Saya pikir ini masalah style.
Tetapi kita lihat style yang dikemas ya dalam pidato yang ditunjukkan oleh Pak Jokowi di annual meeting ya.
Saya pikir itu merupakan style yang kreatif ya.
Style yang mungkin bisa dibilang lebih bisa dipahami.
Dan tentunya memiliki konten yang atau substansi yang menurut saya itu cukup signifikan dan relevan.
Karena kita lihat inti dari itu kan ingin mengatakan kepada kita semua.
Kepada masyarakat, kepada komunitas internasional.
Bahwa jangan terlalu sibuk dengan pertarungan.
Kompetisi yang luar biasa bebas yang mengakibatkan.
Negara-negara jadi lupa dengan masyarakat yang dengan masalah-masalah lebih esensial.
Seperti apa contohnya climate change misalnya.
Seperti sampah plastik, seperti hal lain yang sifatnya mengglobal.
Yang juga dirasakan oleh negara-negara, tidak hanya negara maju tetapi juga negara berkembang.
Dan kalau kita lihat secara menyeluruh ya, komprehensif ya.
Pidato Pak Jokowi itu justru sedikit agak menyentil.
IMF dan juga World Bank.
Untuk lebih menyoroti peran institusi internasional.
Agar lebih bisa jangan hanya menjadi kepentingan-kepentingan blok-blok negara besar.
Tetapi juga harus menjadi penengah dan juga bahkan mendorong.
Memperkuat empowering negara-negara berkembang.
Agar bisa berdiri satu sama level dengan negara maju.
Saya pikir ini adalah sebuah pesan ya yang strong.
Strong message yang disampaikan oleh beliau, oleh Pak Jokowi.
Dalam sebuah pertemuan.
Di mana di situ ada institusi nasional yang dijamu oleh kita di Indonesia.
Di mana Indonesia adalah bisa dilihat posisinya sebagai.
Bagaimana meningkatkan jargon-jargon diplomasi.
Karena saya pikir ini juga merupakan instrumen diplomasi yang kuat.
Yang bisa dipakai oleh Indonesia.
Untuk bisa mengkampanyekan.
Ternyata Indonesia ini berperan.
Berperan dalam hal apa?
Mengawal bagaimana institusi internasional seperti World Bank dan IMF itu untuk bisa.
oke baik bang jerry
Tapi kalau kemudian ada sejumlah poin-poin kritikan yang tadi disampaikan oleh Faldo.
Atau mungkin rekan-rekan dari oposisi yang lain begitu menyikapi pidato presiden ini.
Bagaimana atau apa nilai yang ditangkap oleh Bang Jerry sendiri?
Ya, saya pikir kalau yang namanya kubu oposisi ya.
Atau mungkin kubu penantang incumbent ini kan.
Kritik-kritik atau mungkin komen-komen.
Atau mungkin ada hal pendapat opini.
Saya pikir itu biasa saja.
Ini kan dalam dunia demokrasi.
Kebebasan kita berpendapat sah dilindungi oleh konstitusi.
Apa pun yang dibilang, saya pikir itu merupakan pendapat saja.
Tetapi kita kan lebih bicara kepada fakta.
Fakta yang berbicara.
Bagaimana posisi Indonesia sekarang.
Bagaimana Indonesia itu.
Tidak hanya di level regional.
Tetapi juga level multilateral.
Di level komunitas global dan internasional.
Bahkan Presiden World Bank dan juga Managing Director IMF memuji.
Banyak negara-negara besar juga memuji.
Dan jangan lupa bahwa.
Dengan event yang saya bilang itu.
Menurut saya itu adalah skalanya adalah internasional ya. Tidak.
Tidak hanya regional.
Kita mampu menunjukkan untuk menghost itu.
Dan mampu untuk memberikan message kepada institusi nasional.
Dan juga kepada negara negara lain.
Baik berkembang maupun maju.
Saya pikir ini adalah step yang stressing point yang bagus.
Sebelum nanti Faldo menanggapi.
Tentu kita bisa apa namanya? Kita bisa telah.
Kita bisa analisis gini, apa pesannya?
Tadi kalau kata Bang Jerry.
Ini strong message sebenarnya.
Nggak ada standpointnya sebenarnya dari pidato presiden.
Besok bisa Doraemon atau apa mungkin bisa gitu.
Kalau dari komunikasi politik.
Ini sebenarnya bagaimana sih Bang Emrus melihat pidato Pak Jokowi kali ini?
Sebelum ke pidato Pak Jokowi.
Saya melihat dari pandangan beliau.
Saya mengajar komunikasi politik di mahasiswa saya.
Termasuk di pasca sarjana.
Selalu saya mengatakan bahwa.
Pesan komunikasi sangat tergantung positioning mereka.
Jadi bagi kita tidak ada sesuatu yang aneh di sini.
Mereka akan mendukung dan mengkritik dari sebelah sini.
Sah-sah saja itu dilakukan.
jadi posisi politik
Mereka akan menentukan perilaku komunikasi politik mereka.
Tetapi yang pasti dalam suatu konteks pidato yang disampaikan oleh Bapak Joko Widodo.
Saya pikir setiap pidato itu harus kontekstual.
Ini kan pertemuan internasional.
Pasti bicara tentang internasional.
Bukan bicara tentang nasional.
Nah, dan di sana adalah mereka yang hadir adalah orang yang terdidik.
Nah, karena orang terdidik dari teori komunikasi.
Selalu yang dipakai high context.
Karena kalau dipakai eksplisit.
Menggunakan istilah atau film yang ada itu.
Pertarungan dua kekuatan.
Sedang terjadi di dunia.
Bukankah itu terjadi di dunia sekarang?
Perang dagang misalnya.
Tetapi Pak Joko Widodo menyampaikan dalam bentuk meta meaning.
Tidak langsung menyebut kekuatan tersebut.
Tetapi publik bisa menangkap.
Kita lihat wacana publik di media massa.
Mereka bisa menangkap negara mana bersaing dengan negara mana.
Persaingan yang seperti ini.
Kalau kita menangkap meta meaningnya.
Sama-sama tidak ada pemenangnya.
Karena musuh akan datang.
Untuk bisa mempengaruhi pihak luar.
Gitu ya, atau yang siapa pun yang pemenangnya.
Jadi tidak ada gunanya.
Karena musuh kita adalah bahwa akan datang musim dingin.
Bahwa akan datang misalnya katakanlah iklim yang rusak.
Plastik dan lain-lain sebagainya.
Ini yang merusak.
Nah, saya melihat apa yang disampaikan oleh Pak Joko Widodo.
Sebagai suatu pesan moral.
Untuk dalam konteks dunia internasional.
Bahkan begitu saya simak.
Narasi-narasi yang diucapkan.
Dia berpeluang menjadi sekjen PBB kelak.
Iya, Betul. Masa sih, Bang? Apa?
Apa indikatornya? Kenapa saya mengatakan begitu?
Karena begitu dia piawai menyampaikan pesannya itu.
Tetapi mengena kepada.
Dan itulah persoalan internasional kita.
Yang ada kan win lose yang terjadi.
Dalam relasi hubungan internasional.
Terutama hubungan ekonomi.
Bukankah terjadi win loss?
Selalu memprotek dia punya katakanlah.
Ekspor dan impornya.
Atau katakanlah menaikkan pajak.
Untuk menghancurkan ekonomi.
Kenapa tidak kerjasama?
Itu yang ditawarkan oleh Joko Widodo.
Saya kira ini suatu hal yang luar biasa.
Yang dibangun oleh Pak Joko Widodo dalam pidatonya ini.
Tapi substansial tidak?
Misalnya dengan kondisi ekonomi dunia saat ini dan lain.
Dan kondisi di dalam negeri tentunya ya.
Ini yang tentu menjadi perdebatan.

Kalau dari ini isinya. Sangat substansial karena audiensnya siapa?
Kalau audiensnya itu berpendidikan.
Dan orang-orang berpengalaman.
Saya pikir tidak ada pesan kalau disampaikan justru eksplisit.
Bagi orang yang sudah dewasa.
Yang berpendidikan justru implisit.
Justru mengemukakan analogi analogi semacam ini.
Justru mereka bisa menangkap.
Apa dibalik pesan tersebut?
Saya mengatakan apa yang disampaikan Pak Joko Widodo.
Bisa ketangkap semua dunia internasional.
Bahkan yang hadir itu memberi tepuk tangan begitu ya.
Karena mereka sadar bahwa pesan apa yang disampaikan Pak Jokowi.
Itulah realitas yang terjadi.
Dalam konteks hubungan ekonomi internasional.
Bahkan dalam konteks hubungan politik.
Kalau langsung itu dieksplisitkan.
Justru menjadi pembicaraan.
Yang dianggap nanti Pak Joko Widodo.
Tidak dewasa dalam menyampaikan pesan tersebut.
Karena memang yang di sasaran mereka itu adalah audiens yang sudah berpendidikan.
Saya mengatakan itu sangat luar biasa.
Tetapi ketika itu misalnya tadi ditarik ke dalam kancah nasional.
Kalau saya mengatakan justru sangat relevan.
Andaikan para dua kandidasi ini.
Tidak menjadi saling menyerang.
Kan begitu, sama dengan cerita film itu kan.
Tidak saling menyerang.
Nah, bukankah itu lebih produktif?
Artinya dua paslon ini menawarkan.
Program-program mereka yang rasional tersebut.
Yang terukur tersebut.
Tidak lagi saling ada pilihan-pilihan diksi kata yang sifatnya melawan.
Misalnya ekonomi pembodohan.
Kata-kata pembodohan tidak baik.
Tetapi alangkah baiknya program yang ditawarkan.
Bahwa program yang petahana begini.
Kami akan tawarkan begini. Begitu.
Jadi tidaklah dibenturkan sesama para paslon dalam konteks program.
Sebaiknya mereka menawarkan.
Jadi tidak saling mengkritik satu dengan yang lain.
Tetapi saling menawarkan, biarkan rakyat yang menilai. Oke.
Bicara mengenai relevansi, kita coba dengarkan lagi apa.
Tanggapan dari Cawapres Sandiaga Uno.
Terkait dengan winter is coming, mengutip dari pidato Presiden Joko Widodo.
Kalau referensinya itu winter is coming, betul.
Dan winter itu adalah situasi yang eksternal.
Tapi yang internal itu.
Sistem ekonomi internal kita yang perlu kita perbaiki itu bukan winter.
Itu menurut saya kemarau yang sangat panjang sekali.
Yang kita belum perbaiki sampai sekarang ini.
Itu kalau saya bilang drought, kemarau.
Dan kalau kita nggak benahi.
Hanya kita minta dunia menyikapi situasi perang dagang.
Kita nggak akan bisa fokus-fokus ke bisnis kita.
Our own business, yaitu untuk melakukan reformasi struktural di bidang ekonomi kita.
Oke, saya ingin ke Faldo deh untuk mungkin menyampaikan lagi.
Apa yang dimaksud oleh Bang Sandi dan juga menanggapi tadi.
Bang Emrus dan juga Bang Jerry katakan.
Pertama ya, kalau di level internasional kita sedang mengalami new normal.
Maka di dalam negeri itu berdampak sekali.
Namanya itu adalah stagnasi sekular.
Kita lihat hari ini seperti bahwa konsumsi turun.
Pertumbuhan ekonomi nggak growth, sedangkan inflasi juga rendah.
Tentu ini menjadi sebuah permasalahan nih kalau kita ngomonginnya konteks ekonomi.
Dan karena itu kalau saya dibilang bahwa internasional nggak dampak dalam negeri.
Itu salah. Ketika US itu sakit, Indonesia itu flu.
Tapi ketika US itu sehat, Indonesia itu sakit.
Jadi Indonesia tidak bisa lepas.
Pas dari bagaimana konstelasi perekonomian dunia.
Sehingga Indonesia harus punya sikap yang firm.
Itu yang menjadi sebuah poin yang ingin kita sampaikan.
Hari ini Indonesia butuh pemimpin yang kuat gitu. Gimana caranya?
Pada prinsipnya ekonomi itu kan tiga ya.
Produksi, konsumsi, distribusi.
Pak Jokowi sangat membanggakan jalan tol dan distribusi.
Tapi kalau distribusinya ada, sedangkan produksi kita bangun.
Sehingga apa yang didistribusikan? Makanya konsumsi kita impor semua.
oleh karena itu ini yang merupakan sesuatu yang menurut saya
Ini yang merupakan sesuatu yang menurut kami.

Dimiliki oleh calon presiden, gagasan ekonominya itu apa?
Makanya dari awal Prabowo Sandi ngomongnya itu ekonomi, ekonomi, ekonomi.
Karena kita butuh ekonomi yang kuat. Itu satu hal.
Yang kedua, kita melihat IMF.
imf itu lukanya masih dalam dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Ketika mereka datang ke Indonesia, bail out, banyak sekali LOI.
Anda ingin memuaskan IMF.
Karena banyak sekali.
Apakah kita mendapat pujian IMF, setelah itu kita dapat hutang gitu?
Selunak apa pun yang namanya pinjaman dari IMF itu tetap namanya hutang.
Apakah itu KPI kita, memuaskan IMF?
Saya rasa tidak begitu.
Justru kita harus menyampaikan ke publik Indonesia punya ekonomi yang kuat.
Fundamental ekonomi kita berhasil.
Cadef kita terjaga, transaksi kita aman.
Dolar kita tidak terpengaruh sama dolar yang menguat.
Apalagi Desember nanti Fed akan menaikkan suku bunganya.
Tentu ini akan berdampak sekali pada.

Kemudian banyak orang yang memuji Pak.
Jokowi. Kalau Valo melihat ini apa?
Apakah Pak Jokowi ini hanya gimmick atau pencitraan?
Atau apa disebutnya begitu kalau begitu ya?
Bagi kami hari ini publik itu sudah cerdas.
Publik itu ingin tahu gimana solusinya agar dolar ini tidak semakin membuat rupiah melemah.
Konsekuensinya akan banyak pengangguran.
Pabrik akan banyak yang tutup karena tidak bisa menanggung biaya operasional.
Publik menantikan itu. Game of Thrones atau apa pun itu kami rasa bukan menjadi jawaban.
Atas apa yang dibutuhkan publik.
Itulah yang menjadi dasar mengapa kami menyampaikan pandangan ekonomi kami.
Ekonomi Indonesia itu harus kuat, fundamentalnya harus kuat.
Kita harus pro tentang produksi, inovasi, industrialisasi.
Pak Jokowi ngomong revolusi 4.0, 1, 2, 3-nya aja saya nggak tahu itu apa gitu kan.
Tentu ini menjadi sebuah pertanyaan dari kami gitu.
Anda sedang bercanda atau Anda sedang serius untuk mengurusin ekonomi?
oke oke banjiri bercanda atau serius

Kita tarik kemudian ke kondisi dalam negeri yang dari tadi.
Sudah disinggung oleh Valo dan juga mungkin oleh Bang Sandi begitu ya.
Ketika menggambarkan bagaimana kondisi saat ini dengan relevansi menganalogikan film Game of Thrones dan lain sebagainya.
Itu bagaimana sebenarnya?
Jadi begini, dua hal yang ingin saya soroti ya.
Yang pertama ini kita bicara dalam konteks annual meeting IMF World Bank. Begitu.
Artinya ini audiensnya adalah institusi internasional dan juga negara peserta dari komunitas internasional. Ya kan?
Ketika Pak Jokowi itu memberikan speech, memberikan pidato, ya tentu kan lihat audiensnya siapa.
kalau audiensnya itu adalah komunitas internasional atau tidak
Komunitas internasional apalagi IMF dan World Bank ya tentu harus dimengerti oleh mereka.
Dan tadi saya sepakat dengan Bang Emrus bilang, tergantung siapa audiensnya.
Dalam konteks ini, eksternal ini yang kita sampaikan adalah bagaimana justru dalam hal ini Pak Jokowi itu menurut saya menyentil IMF dan World Bank.
Dibilangkan di situ, kalau kita terlalu sibuk dengan dua blok atau dua kekuatan besar yang selalu saling berseteru, saling berkelahi.
Melupakan masalah yang lebih besar, melupakan tantangan yang lebih besar.
Seperti apa isu-isu global seperti climate change dan lain.
itu nanti pemenang dari satu negara
Pemenang dari salah satu blok itu juga tidak akan mendapatkan apa-apa.
Kan begitu. Justru itu Pak Jokowi bilang.
Bahkan pada saat Pak Jokowi bilang itu, saya lihat itu di TV kan, di media, managing director IMF aja ketawa.
Terkena sindiran lah seperti itu.
Itu artinya apa? Itu strong message yang kental dan yang sangat kuat.
Dan ditunjukkan kepada peserta publik dan juga peserta dunia internasional.
Kan tidak mungkin juga kita dalam bicara annual meeting itu bicara hal-hal yang sifatnya tidak internasional.
Itu pertama ya.
Lalu yang kedua, kalau tadi dibilang, saya justru tadi mengutip tadi yang Pak Sandiaga Cawapres dari kubu sebelah bilang kan, dia bilang.
Tepat katanya, winter is coming.
Tepat, beliau bilang kondisi eksternal tepat. Tapi
Tapi kita harus lihat dalam konteks pidato yang diberikan annual meeting lah kita.
Kita kan lihat annual meetingnya.
Ya kan kalau kita komisioner kita lihat lain lagi dong forumnya.
Nah, itu yang kedua.
Yang ketiga, saya ingin sampaikan bahwa jangan lupa ya.
Tadi kan dibilang kan kondisi internal ekonomi seperti apa.
Ya kita juga harus masuk dalam hal-hal pencapaian yang sudah dilakukan oleh pemerintahan yang incumbent sekarang.
Itu panjang kalau kita bicara itu, kita bicara data.
Dan juga bicara bagaimana tadi pembangunan infrastruktur dilihat.
Itu kan semua kan berkesinambungan untuk membuat ekonomi yang baik.
Jadi kita tidak bisa lihat secara parsial.
Kita harus lihat itu secara komprehensif dan berkesinambungan.
Oke, Bang Jerry, kita harus jeda dulu.
Saya akan ke Faldo nanti untuk menanggapi.
dan saya juga mau tanya ke bang jiri dan juga bang emrus
Ini Pak Jokowi bukan sekali mengutip serial film.
Ada kemarin kita tahu ada Avenger, Thanos dan lain sebagainya.
Thanosnya sama Avenger lagi di Bali tuh.
Nah, apakah itu kemudian sebenarnya ini bagian dari apa?
Strategi kah atau apalagi ini kita mau ke Pilpres 2019.
Atau memang betul betul ada substansial di sana?
Tapi atau memang ini betul betul kita kembali lagi.
Ini kita mau pilpres ya menggunakan kalimat kalimat yang agak mencolok.
Supaya menarik perhatian dan lain sebagainya.
Nanti kita akan bahas setelah jeda.
prime news akan segera kembali sesaat lagi
Oke, kita kembali di Prime News.
Kita masih membahas, mengulik apa sebenarnya.
Game of Thrones ala Presiden Jokowi yang di satu sisi menuai pujian.
Di sisi lain juga ada sejumlah kritikan termasuk dari Valdo.
Mungkin mau menanggapi tadi Faldo apa yang mau disampaikan setelah tadi Bang Jerry menyampaikan sejumlah tanggapan ya.
Karena gini, Bung Karno itu bilang kita harus tawarkan konsepsi.
Bung Karno itu pidato Pancasila nggak di dalam negeri doang.
Di forum internasional dia ngomong Pancasila itu apa.
Dan itu orang tepuk tangan, wah ini nih baru leader gitu loh.
Justru yang lebih menarik tawarkan mungkin gagasan yang Indonesia banget dengan Game of Thrones.
Misalnya Petruk jadi raja.
Itu kan akan lucu sekali.
Dan makanya bagi kami sekali lagi bahwa di satu sisi saya agak concern karena ini IMF sih. Gitu.
Karena volume IMF, kita tahu IMF itu kondisinya gimana.
Yang KPI mereka itu apa.
Tepuk tangan dari IMF bukan berarti tepuk tangan dari seluruh masyarakat Indonesia.
Itu hal yang cukup penting dan krusial.
Standpoint kita menghadapi IMF itu gimana?
Pak Jokowi bilang di KTT Asia Afrika.
Kami tak butuh IMF.
Kami tidak butuh ADB.
Kami tidak butuh lembaga internasional.
Kami bisa hidup sendiri.
Itu mantep banget tuh.
Tapi faktanya hari ini kita menampung tangan kita.
Membuka tangan kita.
Nah itu, pemimpin itu kan komitmen atas kata-katanya.
Dan rakyat mencatat itu.
Saya yakin publik mencatat apa yang disampaikan oleh setiap orang orang yang menjadi pemimpin di republik ini.
Tentu ini merupakan sebuah hal yang penting dan ini krusial.
Yang jelas kita kembali ke perspektif komunikasi politik dari Pak Jokowi ini.
Ini sudah dua kali mengutip film kalau saya tidak salah ya.
Ada sebelumnya Avengers dalam pidato.
Juga mencuri perhatian.
Apakah ini sebenarnya Pak Jokowi sedang apa?
Sedang terlena karena yang pertama ternyata cukup ramai diperbincangkan.
Oke, buat lagi.
Dan yang kedua supaya rame lagi sehingga mungkin publik lupa dengan substansi aslinya seperti apa.
Apakah ini bagian dari strategi, Bang?
Saya pikir bagaimanapun sebagai presiden dia juga adalah politisi.
Karena bagaimanapun dilahirkan dari proses politik.
Dari partai dan lain sebagainya.
Sebagai seorang politisi tidak ada pesan itu di ruang hampa.
Dan saya yakin betul.
Pidato yang dibuat oleh Joko Widodo dibuat dalam konteks tim.
Tidak dibuat oleh Joko Widodo sendiri.
Karena ada tim di sana.
Oleh karena itu diskusi-diskusi yang terjadi di sana terjadi di dalam proses pembuatan itu.
Bagaimanapun itu pasti ada agenda.
Saya yakin betul.
Bahwa pidato yang mereka buat itu.
Pasti mereka kaitkan dalam konteks Indonesia saat ini.
Dalam konteks kampanye.
Jadi harus ditarik ke sana itu.
Dalam tim penyusunan tersebut ya.
Maka oleh karena itu.
Ketika itu ditarik dalam suatu cerita-cerita film.
Ada dua hal yang bisa kita analisis di situ.
Pertama adalah bahwa menunjukkan bahwa Joko Widodo adalah orang yang memang senang menonton film.
Orang-orang yang senang menonton film adalah orang-orang yang berbudaya tinggi.
Karena dia dari situ akan muncul ide.
Gagasan dan lain-lain.
Bahkan suatu hal-hal mimpi yang akan ditarik.
Tetapi sekaligus di situ memang untuk menarik simpati kaum milenial juga.
Kaum milenial kan juga termasuk orang yang senang menonton film.
Dan sesuatu yang apalagi dalam film-film yang katakanlah yang sifatnya imajinatif.
Ada tujuan itu ya Bang Emrus lihat ya?
Saya kira saya mengatakan secara hipotetis.
Kalaupun kita lakukan bagaimana fakta empirikalnya, kita harus melakukan deep interview.
Dengan Pak Joko Widodo.
Tapi secara hipotetis di situ ada tujuan.
Karena ini dalam konteks kampanye.
Karena tidak ada pesan komunikasi yang tidak terkait dengan konteksnya.
Bang Jerry, ada tanggapan?
Ini jangan-jangan memang hanya sekedar untuk menyasar milenial buat Pilpres 2019, kemudian mengutip-ngutip film-film yang kemudian.
Salah satu di antara.
Salah satu di antara kalau kata Bang Emrus tadi.
Saya pikir tadi betul yang disampaikan ya.
Bahwa ini packagingnya baik.
Pidato yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Dan jangan lupa.
kalau menurut saya
Kalau saya, bagi saya pribadi yang paling penting itu adalah message yang disampaikan dalam pidato tersebut.
Pak Jokowi itu justru mendorong IMF dan World Bank dan institusi internasional dan juga peserta internasional lainnya.
Untuk bisa mengawal ya kan, kondisi ekonomi yang katanya sekarang ini yang menurut beliau itu adalah ada pertarungan.
Antara negara-negara berkembang, negara maju, trade war antara sesama negara maju, dan seterusnya.
Dan justru karena itulah Pak Jokowi bilang di dalam pidatonya.
Jangan sampai kita melupakan hal yang besar.
ini message yang menurut saya
Ini message yang menurut saya sangat luar biasa.
Dan ini kalau kita sampaikan di dalam publik ya.
Apalagi publik internasional ya.
Itu yang skalanya internasional dan global.
Itu sangat boleh dikatakan sangat menampar sedikit negara-negara yang maju yang.
Yang notabene katanya selalu mendompleng atau mungkin menggunakan instrumen-instrumen seperti IMF dan World Bank.
Justru itu dikatakan oleh Pak Jokowi.
Kita sebagai negara yang boleh dibilang sedang menuju untuk negara maju.
Mendorong IMF untuk bisa menyelesaikan masalah-masalah tersebut.
Nah, saya pikir ini substansi apalagi.
Tadi saya juga sepakat yang Mbak Emrus bilang.
Kita kan dalam dunia, apalagi background saya ini kan hubungan internasional ya.
Kita melihat ya.
Jangan kita terpaku dalam konsep realisme.
Realisme itu artinya apa?
Balance of power yang hanya dikategorikan dalam zero sum game. Ya.
1-0 kita menang, kita kalah, Anda kalah.
Tidak seperti itu.
Pak Jokowi justru ingin mewujudkan message yang kolektif.
Dalam bentuk kerjasama lah.
Itu pemimpin Indonesia, Presiden Indonesia mengatakan seperti itu.
Memberikan sentilan kepada negara-negara maju.
Saya pikir itu sangat jelas.
Kalau itu strategi kampanye.
Buat Pilpres 2019 mengutip hal-hal yang film-film yang populer.
Kemudian biar ditarik oleh millennials.
Ada publisitas di dalamnya.
Saya ingin soroti sedikit.
Tadi yang sebelumnya Bang Emrus bilang.
Mungkin Pak Jokowi ini orang yang memang suka nonton film.
Apalagi orang yang suka melihat film mengapresiasi budaya, culture, ya kan.
Culture yang diverse ya.
Yang diversity itu kan banyak.
Tidak hanya juga di film tapi juga di seni. Nah,
Saya pikir ya ini lebih kepada bagaimana Pak Jokowi mengapresiasi itu.
Dan melihat itu dan mengemas itu.
Dan memberikan pesan dalam bungkus yang kreatif.
Box dan inovatif.
Dan menyampaikannya kepada forum-forum dunia internasional.
Saya pikir ini jarang.
Jarang disampaikan oleh pemimpin-pemimpin dunia lainnya.
Ada rekam digital oleh pemimpin-pemimpin yang lain.
Apakah ada yang mungkin.
Tapi tidak banyak yang mungkin bisa sekreatif Pak Jokowi dalam menyampaikan message.
Tampaknya juga itu dilakukan oleh Bu Sri Mulyani ketika menutup tadi IMF World Bank meeting.
Mungkin ini bisa dipersepsikan menyentil dunia internasional atau negara negara Eropa.
Kita akan coba lihat apa pernyataan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani berikut ini.
silahkan p barber
Ini justru menunjukkan bagaimana pemerintahan Pak Jokowi melalui Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Spirit of love, ya kan? Lalu dia bilang coordination dari annual meeting IMF yang ada di Bali. Coordination yang bertumpu kepada cooperation.
nanti jam ini kita akan menyebutizkan unique star to all saluran lama tentang peng permit
Publik nasional, saya pikir bagus. Baik, Valdo, ada kok menurut Bang Jerry itu ada kok, ada strong message-nya, ada sentilan-sentilannya kepada dunia begitu, kepada IMF, kepada World Bank.
Terus apa yang kurang kalau begitu?
Mana ada IMF itu ngawal negara?
Sebutin deh satu negara sakit itu dibantu IMF itu bisa jadi.
Justru IMF itu tahu kan posisinya IMF gimana gitu loh.
Mereka adalah lembaga kreditur yang memang fokusnya itu bukan membantu gitu loh.
Dan itu bahaya banget gitu.
Apakah kita untuk gini, pertemuan kemarin itu untuk meningkatkan psikologis pasar di Indonesia.
Dan itu fair, itu diakui oleh timnya Pak Jokowi.
Nah, dan juga luka IMF itu terkait visi kedirgantaraan, kita nggak punya pesawat sampai sekarang.
Itu banyak banget deh LOI-nya bisa dibuka deh.
Ada sih orang, saya nggak ngerti sih kalau kayak gitu.
Tapi terlepas dari itu, alih-alih bicara winter yang terjadi di Jepang, Eropa, Amerika, China gitu.
Wong kita ngadepin kemarau aja nggak siap-siap apa-apa kok gitu.
Udahlah kita fokus ini, jangan banyak-banyak gimmick-gimmick lagi.
Ini negara kita masih susah.

Ini udah banyak sekali hal-hal yang banyak luput gitu ya.
Dolar semakin menguat terus, ini mungkin akan naik lagi, harga sembako mahal, ekonomi kita nggak jelas, produksi nggak ada.
Kita selalu jadi negara pengkonsumsi nomor 3 di Asia.
Kita semua yang kita pakai impor, terus inflasi dibilang rendah.
Kalau ngomong target ekonomi ya, yang achieve itu dari RPJMN itu cuma inflasi doang.
Pertumbuhan nggak achieve, ini nggak achieve, nggak ada yang achieve.
Oleh karena itu sekali lagi hari ini rakyat itu apalagi milenial, teman-teman aku nih atau teman-teman saya nggak.
Mereka cerdas, mereka nggak bisa dibodoh-bodohin dan mereka nggak suka ditipu.
Nah itu, jadi hati-hati sedikit ya.
Kalau seandainya berusaha mengelabui milenial, mereka akan menjadi orang-orang yang paling kritis untuk melakukan perlawanan.
Oke, sebelum ke Bang Emrus silakan Bang Jerman.
Tadi Mas Faldo katakan menarik ya.
Tapi sekali lagi kita mesti bicara faktanya.
Tadi dibilang kan IMF tidak, mana ada IMF membantu atau mengawal negara-negara bisa menjadi maju.
Ya, kita contoh banyak ya.
Korea Selatan, Jepang awal-awal itu bangkrut.
Ya, sekarang bisa jadi negara, salah satu negara ekonomi bagus.
Marshall Plan itu pada Eropa, setengah Eropa itu ambruk dibantu oleh Indonesia.
Tetapi justru ini kita ingin memastikan bahwa peran institusional itu berjalan dengan baik.
Nah, itu merupakan strong message yang Pak Jokowi sampaikan.
Lalu kedua, kalau konteks nasional, dalam konteks lokal.
Sekarang gini aja, kita buka datanya.
Kita coba tanya survei kepuasan masyarakat Indonesia. Saya yakin.
Saya yakin kita buka survei masyarakat.
Ini kan yang merasakan masyarakat. Kita kan harus tanya masyarakat.
kita tidak bisa hanya tanya satu orang di sini atau satu orang di luar
Tapi kita tanya masyarakat secara umum.
Itu ada di survei.
Ya kan artinya apa?
Kalau kita mau lihat masalah ekonomi, kita tidak bisa lihat secara parsial.
Kita lihat secara komprehensif.
Kita lihat secara menyeluruh.
Dan itu tidak bisa lihat case by case.
Parsial itu justru Apalagi yang ingin saya katakan ya, survei itu menunjukkan tidak hanya satu.
Kita bisa lihat, kita bisa buka banyak survei yang mengatakan bahwa kepuasan kepada kinerja.
Kepada Presiden Jokowi untuk bisa dilanjutkan periode berikutnya.
Saya pikir ini masuk akal.
Holistik itu dari RPJMN, Mas.
Dari apa yang dijanjikan gitu, apa yang ditargetkan.
Terus habis itu dolar pengennya 13.000 bahkan 10.000, jadinya 15 ribuan sekarang.
Itu nggak achieve.
Kalau kita lihat hanya RPJM itu berarti lihat secara parsial.
Itu. Kedua, kita Apa pedoman sebuah negara itu memaju?
Jangan hanya dari inflasi.
Kita melihat bagaimana konektivitas yang dibangun oleh infrastruktur.
Kita melihat bagaimana masyarakat itu bisa. Aja di
Sekarang begini, mungkin Mas Faldo jarang ke daerah.
Kalau di daerah-daerah itu, di daerah di kampung-kampung, di lokal-lokal itu.
Bagaimana masyarakat bisa berdagang, bisa melakukan perdagangan.
Itu lewat apa? Pembangunan infrastruktur.
Bagaimana mereka bisa dari titik A ke titik B itu melalui jalan?
Kalau tidak ada jalan, bagaimana saya Oke.
Bagaimana infrastruktur fasilitas publik tadi bangun?
Kan itu menunjukkan bahwa.
Tapi barangnya diimpor semua nih.
Ini jalan udah ada nih, silakan impor.
Saya pikir kita harus melihat secara spesifik.
itu perspektif masing masing
Kalau Bang Emrus, kita kembali.
Itu perdebatan mengenai apa namanya perspektif ekonomi masing-masing.
kalau bang emru sendiri melihat ini
Kalau ini betul betul menjadi katakanlah gaya Pak Jokowi ya.
Ala alanya Pak Jokowi begitu.
Kalau pidato sekarang udah mulai-mulai pakai untuk menyasar milenial.
Ini efektif nggak, Bang Emrus?
Saya pikir kalau soal gaya Pak Jokowi.
Sejak dia jadi wali kota di Solo, gubernur, dan ketika presiden.
Itu gaya itu tetap yang dia lakukan seperti itu.
Tidak berubah saya melihat gaya itu ya.
Tetap sederhana dan menggunakan katakanlah istilah yang memang menarik dan lain sebagainya.
Namun saya terus terang mengatakan perdebatan mereka berdua saya nikmati tadi.
Sangat bagus sekali.
Kalau kita harapkan para tim sukses nanti.
Seperti mereka berdebat pada level program.
Tidak lagi berdebat pada level katakanlah diksi pilihan kata yang menurut saya.
Yang ya kurang elok lah didengar publik.
Kalau ini saya kira suatu hal yang luar biasa.
Baru kemudian kita melihat bahwa bagaimana Pak Jokowi ini menyampaikan.
Katakanlah winter is coming.
Itu harus diartikan sebagai suatu masalah akan datang.
Tapi kalau diartikan sebagai denotatif.
Itu yang dilakukan oleh Sandi, yaitu kemarau begitu.
Padahal pengertian di situ dingin di situ adalah masalah.
Termasuk di dalamnya kemarau, gitu loh.
Jadi harus kita tangkap dari sudut konotatif.
Makna sesungguhnya dari suatu pesan komunikasi ada pada konotatif.
Bukan secara harafiah.
Nah, yang dimaksud Joko Widodo adalah bahwa musim dingin akan datang.
Maka marilah, kata Menteri Keuangan kita, saling mencintai dan saling mendukung.
Saling mensupport, kolaborasi dan lain sebagainya.
Bukan berarti memisahkan, membentukkan suatu polarisasi.
Nah, saya melihat kampanye kita yang sedang berlangsung sekarang ini.
Baru saja dimulai, baru deklarasi damai sudah tiba-tiba panas.
Itu kita lihat itu Ratna Sarumpait.
Oleh karena itu dihindari saja nih.
Artinya bertarunglah pada level program mereka.
Sehingga tidak terjadi polarisasi di tengah masyarakat.
Yang saling menyerang dengan pilihan kata yang sangat tidak produktif itu.
Di apa namanya, dikembangkan dalam bentuk program-program kerja yang nantinya akan ditawarkan.
Termasuk juga tadi apa yang tadi Faldo katakan.
mungkin tadi kata banjarin
Katakan.
Dan itu satu hal yang menarik ya.
sebenarnya bagi manusia kita melihat perdebatan yang cukup menarik
Karena apa namanya, masing-masing punya pendapatan cukup kuat.
Terima kasih banyak, kita akan tunggu nanti.
Seperti apa implementasinya masing-masing.
Semoga kita tidak hanya memperdebatkan hal-hal yang sifatnya tidak substansial.
Terima kasih, Bang Jerry.
Terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan kami akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime.